Sebanyak 18 orang kelompok ritual asal Kabupaten Nganjuk.
Sabtu siang dibubarkan oleh petugas dan relawan penjaga pantai Watu Ulo.
Yang ada di Dusun Watu Ulo, Kecamatan Ambulu.
Pembubaran ritual ini direkam oleh warga yang videonya menyebar di sejumlah grup media sosial.
Dari keterangan petugas Satpol Air dan Polsek Ambulu,
Kelompok ini bernama Trimurti dan sudah dua kali ke Pantai Watu Ulo untuk menggelar ritual.
Pembubaran ini untuk mencegah kejadian 2 pekan lalu terulang lagi.
Di mana ritual yang digelar malam hari.
Mengakibatkan 24 orang terseret ombak, 11
Di antaranya meninggal dunia dan 13 selamat.
Guna mencegah peristiwa kembali terulang,
Kini Satpol Air dan Polsek Ambulu semakin meningkatkan pengawasan di sekitar bibir pantai selatan. Syaiful Kusmandani, Jember.